Oh, seperti itu.
Ya udah, nanti saya ke sana ibu ya.
Mak mau pergi?
Iya, mau ke rumahnya Ibu Mas Tuti, ambil kerudung.
Bu Tuti emang jualan kerudung, Mak?
Pak Haji itu mau nasehatin saya.
Apa mau ngeledek saya?
Lu tahu nggak deh?
Dari gua masih muda, gua paling suka sop kambing.
Saya juga suka.
Apalagi kambingnya muda, gurih, dan kagak keras.
Ya udah tuh, kalau begitu saya pulang aja, Ji.
Takut anak saya nyariin, mau ngajak makan siang di luar, soalnya mantu saya nggak ada.
Lu bilang sama Tisna, kalau makan siang beli aja sop kambing Betawi. Biar lu percaya kalau gue bilang enak.
Hari ini gue bosen.

hari ini gue bosen liat orang lamun
Mak lupa, belum nelfonin si Ojak.
Suruh nganterin pesanan kue ntar sore.
Tenang aja, Mak. Kan masih lama, betul?
Mana bisa tenang emak kalau belum nelfon dia.
Tuh kan, kagak diangkat handphonenya.
Bang Ojaknya lagi bawa penumpang kali, Mak.
Pak Aji jangan nyama nyamain saya sama si Pur dong.
Berdua lu sama aja, suka perempuan yang sama.
Ani. Kemarin kakak iparnya datang kemari.
Kagak. Kemarin saudaranya datang.
Sama calonnya Ani.
Pacar aja kagak punya.
Mak, dus kuenya tinggal dikit, Mak.
Ya udah lo telepon percetakan nih, minta 100 lagi.
Saya nggak punya nomor teleponnya.
Udah nih, lihat nomornya di handphone emak.
Tis, bapak teh dari mana mau ke mana?
Dari rumah Haji Murod mau pulang.
Haji Murodnya nggak ada.
Tapi lagi makan, gak enak kalau ditungguin.
Uluh uluh tis, Haji Murad teh makannya sama sop kambing Betawi.
Emang di daerah sini ada gitu yang jualan sop kambing Betawi, Tis?
Pak, kolesterol bapaknya suka tinggi.
Uluh, Tis, atuh sedikit mah nggak apa-apa tuh.
Mak udah nungguin dari tadi.
Emang kenapa, emang kenapa?
Mak udah nelpon berapa kali?
HP ojak ketinggalan di kamar.
Ini ojak mau ngambil.
Kalau ada perlu kan susah.
Bukan ditinggal, Mak.
Ntar anterin pesanan kue.
Mak ada telepon, Mak.
Oh, seperti itu.
Nanti saya ke sana ya, Bu.
Mak mau pergi?
Iya, mau ke rumahnya Ibu Mas Tuti.
Bu Tuti emang jualan kerudung, Mak?
Oh, kalau gitu mendingan mau beli di Tanah Abang aja, Mak.
Lebih banyak pilihan sama coraknya, Mak.
Tapi mah kagak enak udah ditawarin.
Si Pur belum ke sini, Tis? Belum, Jak. Gua was-was.
Gue takut dia ntar mau bunuh diri lagi. Kamu nggak usah.
Si Pur gak mungkin mau bunuh diri lagi.
Ya lu tahu dari mana dia kagak bakal bunuh diri lagi.
Eh, saya emang nggak tahu atuh, Jak.
Tapi kalaupun si Pur mau bunuh diri lagi, kan ada kita yang nolongin.
Emak udah mau jalan.
Iya, kagak lama kok.
Ya udah, Mak, gak apa-apa.
Nanti saya beresin kue kuenya, Mak.
Yaudah, nanti kalau semua udah beres.
Terus emak belum balik, lo tolong tungguin si Ojak ya.
Suruh dia langsung nganterin nih kue-kue.
Kalau emang lo mau makan kuenya gak apa-apa, makan aja.
Udah, Mak. Tadi saya makanin lebihan risos.
Kayak kagak ada cewek lain lagi aja.
Saya juga udah capek, Jak, ngomonginnya.
Kemarin ada si Ineke, dideketin si Ineke.
Ineke bawa temennya Citra.
Dideketin.
Dua-duanya pergi, balik lagi ke Ani.
Saya juga udah nyuruh dia, Jak, buat deketin cewek lain.
Iya, tapi si Purnya cuek aja.
Jak, saya nganter penumpang dulu ya.
Biar nggak pusing mikirin si Pur.
Mau ke rumahnya Bu Mas Tuti.
Babe mau ke mana?
Gue mau main ke rumah lu.
Ada apa, Be?
Kagak ada apa-apa sih, cuma mau main aja.
Kalau mau main mah main aja be.
Lah, ngapain gue main ke rumah lu? Lu nya kagak ada.
Oh, seperti itu.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Dua dibungkus ya, campur.
Oke, tunggu ya.
Bang, cendol aja 2 bungkus.
Pesen. Iya.

Iya, saya udah lapar.
Ayo kaki lima ya, makan ketoprak.
Kamu mau nraktir, Jak?
Untung ketemu elu.
Ya udah, Babe sekarang pulang aja.